Doa Rasulullah ketika menikahkan putrinya Fatimah.
Itu memohon berkah.
Nah, berkah inilah yang harus menjadi cita-cita kita. Ya.
Berkah itu sesuatu kekuatan dari langit.
Sementara sudah ada ketersediaan di bumi.
Dan dia menjadi bonus.
Maka hidup akan menjadi indah kalau berkah.
Harapan kita semoga kedua pengantin.
Tentu meraih sakinah.
Atas dasar mawaddah warahmah. Sebelum wawancara. Tamu nih kita. Ya. Jalan. Ya. Ucapannya, Pak. Apa?
Ucapannya buat Kahiyang sama Bobby, Pak?
Selamat menempuh hidup baru.
Suatu kebahagiaan yang luar biasa.
Bukan hanya untuk Mbak sama Mas.
Tapi seluruh bangsa Indonesia.
Saya pikir turut berbahagia.
Dan turut berdoa semoga.
Menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Dan memberikan keturunan.
Anak yang berbakti kepada orang tua.
Bangsa dan negara serta agama.
Dan membahagiakan kakek neneknya tentunya.
Sekali lagi, selamat berbahagia.
dan juga berikan keturunan
dan berpengalaman untuk bangsa
Ini ya.
Pernikahan yang
Yang sangat bersahaja.
Pernikahan yang memberi ruang.
Karena kita yang menteri juga antri.
Pejabat lain juga antri.
Masyarakat juga begitu.
Saya kira ini juga menjadi salah satu.
Contoh yang baik. Pak.
Saya sekeluarga menyampaikan.
Ikut bersyukur dan ikut mendoakan.
Agar Mas Bobi dan Mbak Kahiyang.
Untuk mewujudkan cita-cita mereka.
Menghadirkan keluarga yang berkah.
Yang sakinah, mawaddah warahmah.
Menghadirkan tambahan dari keluarga Indonesia.
Yang akan bisa membahagiakan Indonesia.
Dan membawa Indonesia kepada yang lebih baik.
Dengan adanya institusi keluarga.
Yang lebih baik lagi.
Selamat dan kita ikut mendoakan.
Wakil Ketua MPR RI.
Mengucapkan selamat menempuh hidup baru.
Buat Mas Bobby dan Mbak Kahiyang.
Ayu, semoga panjang jodoh.
Rezeki lancar dan cepat diberi momongan.
Mau mengucapkan selamat berbahagia.
Untuk Kahiyang dan Bobi.
Semoga pernikahannya langgeng.
Cepat dikasih cucu dan bahagia selalu.

Dari kami ingin mengucapkan.

Langgeng sampai kakek nenek.
Dan selamat juga buat Pak Jokowi.